Nah, bicara soal vaksin, vaksin Corona Sinovac akan memasuki uji klinis tahap ketiga di beberapa negara, termasuk di Indonesia.
Ya, dan vaksin yang diproduksi oleh perusahaan asal Tiongkok Sinovac Biotech tersebut telah tiba di Indonesia pada hari Minggu 19 Juli yang lalu.
Dan tim pelaksana uji klinis adalah Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran bekerja sama dengan Bio Farma.
Uji klinis tahap ketiga ini baru akan dilaksanakan jika tim sudah mendapatkan izin dari Komite Etik.
Sampel uji klinis ini berjumlah 1.620 orang dan akan diadakan di Bandung.
Dua tempat, yaitu di Fakultas Kedokteran sama di Universitas Padjadjaran. Karena Bandung itu kalau kena dekat Bio Farma, itu sering melakukan uji klinik. Uji klinik.
Uji klinis itu vaksinnya akan menimbulkan.
Zat anti terhadap penyakit, ya, dan aman.
Dan aman, dan itu akan dipantau.
Dan vaksinnya ini merupakan vaksin virus COVID yang telah dimatikan.